Tim Pengendalian Inflasi Daerah atau TPID.
Memiliki peran yang semakin penting dalam menjaga stabilitas harga di daerah.
Hal tersebut dikarenakan langkah menjaga stabilitas harga.
Tidak cukup hanya dilakukan di tingkat pusat.
Untuk itu, upaya mengatasi kapasitas produksi yang masih minim.
Serta masalah rantai pasokan komoditas pangan yang belum efisien.
Menjadi kunci dalam memelihara stabilitas harga ke depan.
Pada tanggal 27 Mei 2015, bertempat di Grand Sahid Jaya Hotel,
Pemerintah dan Bank Indonesia menggelar Rapat Koordinasi Nasional TPID ke-6.
Bagi sejumlah kalangan, Rakornas kali ini terbilang istimewa.
Pasalnya untuk pertama kali, Presiden hadir tak hanya untuk membuka,
Namun juga memimpin jalannya rapat hingga selesai.
Merupakan suatu kehormatan bagi kita semua.
Bahwa Bapak Presiden Republik Indonesia berkenan hadir bersama dengan kita.
Bukan hanya untuk membuka atau menyampaikan kata pembuka.
Tetapi beliau akan memimpin sendiri langsung rapat koordinasi.

Gubernur Bank Indonesia juga kembali mempertegas komitmen daerah.
Dalam menjaga stabilitas harga dengan mewujudkan strategi 4.
Dan kegiatan TPID di berbagai daerah yang diarahkan pada upaya menjaga dan melaksanakan 4K.
Yaitu ketersediaan barang dan
Kalau harga tidak realistis, kalau perlu bikin operasi pasar.
Dan yakinkan tidak ada penimbunan-penimbunan.
Komitmen daripada pemerintah pusat dan pemerintah daerah.
Untuk memperbaiki konektivitas sangatlah penting untuk meyakinkan kelancaran distribusi.
Dan komunikasi yang efektif untuk mengelola persepsi masyarakat.
Rakornas TPID diawali oleh laporan Gubernur Bank Indonesia Agus Dewi Martowardojo.
Dalam kapasitasnya mewakili Kelompok Kerja Nasional TPID.
Dilanjutkan dengan sambutan dari Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Saya hanya ingin mengingatkan bahwa.
Pertumbuhan ekonomi itu sangat penting.
Pengendalian inflasi juga sangat penting.
Dan ini juga saya tekankan sekali lagi.
Bahwa daerah memang ke depan harus menganggarkan anggaran untuk operasi pasar.
Pengendalian inflasi saat ini masih berkaitan erat.
Dengan keterbatasan infrastruktur dan konektivitas antar daerah.
Agar dapat mewujudkan kedaulatan pangan.
Dukungan pemerintah pusat dan daerah.
Dalam mempercepat pembangunan infrastruktur perlu diperhatikan secara serius.
Presiden Joko Widodo menyerahkan penghargaan kepada TPID terbaik.
Penghargaan diberikan kepada TPID.
Yang mewakili kawasan Sumatera, Jawa, dan Timur Indonesia.